Terkenalnya nama Desa Maroko diharapkan mampu mendongkrak kehidupan masyarakat.
Selain perekonomian, kesehatan, dan pendidikan.
Pihak Desa Maroko berharap pembangunan infrastruktur.
Terutama jalan menjadi prioritas pemerintah.
Sehingga ke depannya baik segala segi pembangunan yang ada di desa kami lebih baik.
Di Surabaya, Jawa Timur, ratusan siswa Sekolah Dasar Kreatif Muhammadiyah 16 Surabaya.
Menggelar tarian untuk menyambut final Piala Dunia 2022.
Dalam acara Cross Culture Budaya Timur Tengah yang mengemas nuansa Piala Dunia di Qatar ini,
Juga ditampilkan aksi juggling oleh para pemain bola freestyle.
Aksi ini pun berhasil menarik perhatian para siswa.
Mungkin dari Inggris.
Kenapa kok pilih Inggris?
Karena itu aku itu pengen ke sana.
Jadi ya Inggris aja.
Turki sama Jepang.
Kalau ini final Prancis sama Argentina, pilih mana?
Karena kelihatannya jago banget tuh.
Selain untuk lebih mengenalkan budaya negara lain kepada siswa,
Cross culture ini juga bertujuan untuk melatih rasa percaya diri para siswa.
Agar berani tampil menunjukkan kemampuannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.